Langsung saja Maya untuk melihat bagaimana keseruan di Trans Snow World.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat.
Halo Taza, bagaimana keseruan dan juga antusiasme masyarakat nih setelah dibukanya Trans Snow World?
Secara ini juga masih awal pekan, lalu antusiasme masyarakat seperti apa di sana?
Halo, selamat pagi Dea dan juga Anita.
Pagi hari ini saya sudah berada di dunia salju. Mungkin banyak dari warga Jakarta dan sekitarnya.
Pada pagi hari ini sudah masuk kerja di hari Senin ini.
Dan juga ada beberapa yang masih harus bermacet-macetan di jalan begitu.
Namun saya dan juga teman-teman di sini malah harus sedikit membuat Anda iri.
Karena sedang bermain di dunia salju.
Dan siapa yang mau percaya bahwa di Bekasi saat ini sudah ada dunia salju.
Kalau Anda lihat di belakang saya ini sudah cukup ramai walaupun ini adalah hari pertama.
Dioperasikannya Trans Snow World.
Juanda, Bekasi. Namun saya lihat di sini sudah ada puluhan pengunjung yang sudah bersemangat.
Tidak hanya anak-anak dan juga remaja saja saya lihat, bahkan yang orang-orang tuanya pun juga di sini.
Semangat sekali untuk bermain dengan salju-salju.
Kalau Anda lihat di sini, Anda masuk, Anda akan langsung melihat adanya tumpukan es salju.
Dengan tebal 30 cm, namun juga ada beberapa titik ini seperti ada gunung-gunung salju.
Dan juga ada hujan salju di sini.
Saya lihat kalau tadi saya juga sempat main di sana, Anda kalau berdiri
Di sana ini memang cukup dingin.
Walau demikian memang untuk Anda yang ingin berkunjung di sini namun takut kedinginan memang tidak perlu khawatir.
Karena di sini memang sengaja didesain khusus temperaturnya berada di kisaran 20 derajat Celcius.
Jadi walaupun Anda mungkin kedinginan atau khawatir akan kedinginan, memang di sini cukup nyaman.
Namun tetap dingin karena apalagi di sini ada es-esnya ya.
Nah, mungkin bagi dari Anda ada yang heran ngapain aja ya di Trans Snow World, apa cuma main es?
Ini saya coba akan berbincang secara langsung dengan business manager dari Trans Snow World Juanda Bekasi.
Dengan Bapak Astito.
Oke, Pak Tito, ini kalau orang kan datang ke Snow World berpikirnya akan main-main salju aja nih, Pak.
Sebenarnya di sini tuh ada bisa permainan apa aja sih ataupun wahana apa saja yang ditawarkan bagi para pengunjung yang datang ke sini?
Oke, banyak sekali yang kita tawarkan di sini.
Banyak sekali yang kita tawarkan di sini.
Yang pertama kita akan ada di sana ada softball.
Softball jadi customer bisa naik dari ketinggian 9 meter menuju sampai panjangnya 65 meter.
Dia akan di bola ini akan menggelinding ke bawah gitu ya.
Terus setelah itu kita juga ada tobogan.
Babogan di sini contohnya kita bermain peluncuran.
Ya, ini dia yang lagi main ini.
Terus ada juga ski.
Nah, bermain ski.
Ski di sini juga untuk pemula dan untuk yang sudah pintar bermain ski, dia bisa bermain di sini.
Kita juga menjadikan instruktur skinya juga.
Nah, terus kita juga ada chairlift.
Chairlift adalah kereta gantung yang kita berikan free kepada pengunjung saat pengunjung membeli tiket.
Selain itu juga untuk setiap per 2 jamnya kita juga ada atraksi yang di mana hiburan untuk para pengunjung yang dapat dinikmati bersama.
Atraksinya apa aja tuh, Pak?
Ada tarian, ada perform dari tim-tim kita sendiri di sini.
Yang mengajak si pengunjung ini untuk segera.
Untuk berinteraksi lebih meriah lagi ya di Snow World ini.
Tapi yang ingin disajikan oleh Snow World ini suasana di mana sih, Pak?
Ini kalau saya lihat ini ada kayak gambar gunung-gunung dengan adanya rumah-rumah kayu.
Ini adalah suasana pegunungan Alps.
Swiss berarti.
Ya, benar, di Swiss.
Tapi kalau misalnya untuk para, kayak tadi ada satu wahana yaitu wahana ski seperti yang di belakang ini.
Kalau kita lihat nih teman-teman, ini ada yang sedang main ski ya.
Tapi kan kalau kayak.
Saya juga ini nggak pernah nih main.
Ataupun banyak warga yang mungkin mau berkunjung, berminat untuk bermain ski.
Tapi tidak pernah bermain ski dan juga khawatir mungkin kalau misalnya main ski akan jatuh.
Nah, kalau Pak Tito sendiri sebetulnya untuk para pemula seperti saya seperti ini bisa nggak sih main ski?
Oke, untuk para pemula nggak usah khawatir gitu ya.
Karena kita ada instruktur ski yang kita hire dari Itali.
Jadi dia akan mengajarin untuk para pemula-pemula ini bagaimana cara teknik metodenya bermain ski.
Sehingga dia tidak akan terjatuh gitu.
Jadi nggak usah khawatir.
Cuman untuk pemula biasanya kita sediakan area yang di bawah dulu.
Tapi bagi yang sudah profesional, dia bisa menaiki dari ketinggian 9 meter dengan panjang 65 meter ini.
Tapi itu ada biaya tambahan nggak untuk misalnya belajar bagi saya pemula?
Jadi kalau untuk saat ini kita hanya kenakan biaya untuk sewa skinya aja sebesar 100.000 untuk per 2 jam.
Nah, kayaknya sudah menarik sekali ya, kita sudah bisa datang ke Bekasi.
Nggak hanya main salju, namun juga bisa bermain ski ala di pegunungan Alps nih Dea dan juga Anita.
Dan bagi Anda yang mungkin khawatir akan kemacetan sebetulnya untuk menuju ke Transpark Juanda ini,
Sebenarnya cukup mudah karena di dekat kawasan ini juga sudah ada stasiun Bekasi Timur yang dapat diakses oleh banyak warga Jakarta untuk dapat ke sini.
Dan memang biayanya cukup lumayan begitu.
Untuk per orangnya tiket masuk di hari biasa.
masuk di hari biasa adalah dua ratus ribu rupiah sedangkan untuk di akhir pekan dua ratus tujuh puluh lima ribu rupiah
Dan Anda bisa menikmati wahana ini selama 2 jam.
Nah, di sini memang cukup luas dengan luas kurang lebih 3.000 meter persegi.
Ada banyak hal yang bisa Anda lakukan, tidak hanya di wahana-wahana saja.
Namun juga Anda bisa menikmati salju dan juga suasana seperti yang berada tadi sudah disebutkan seperti di Pegunungan Alps, teman-teman.
Dan perlu saya juga sampaikan bahwa Trans Snow ini sebenarnya juga adalah sebuah afiliasi dari CNN.
Indonesia melalui CT Corp.
Jadi bagi Anda yang mungkin berminat, jangan lupa untuk datang cepat-cepat untuk ke Trans Snow World ini.
Karena memang setiap satu sesinya per 2 jam ini cuma dibatasi untuk 1.500 orang.
Luas, namun memang sangat banyak sekali yang bisa Anda lakukan pada saat Anda berkunjung ke Trans Snow World.